Terhadap korban, Siti Khotimah. Dalam surat dakwaan jaksa disebutkan bahwa Siti bekerja sebagai ART pada Mei 2022 untuk pasangan suami istri Soka Sander dan Meti Kapantow serta anaknya Jane Sander. Siti kemudian disiksa oleh ketiga majikan tersebut dan enam orang rekan asisten rumah tangga.
Selama kurang lebih 4 bulan, kaki Siti disiram air mendidih.
Hingga tak bisa jalan, dipukuli, dan juga dilecehkan.
Dalam perkara ini, para terdakwa dituntut pidana penjara selama 3,5 tahun dan 4 tahun oleh jaksa penuntut umum.
Para terdakwa juga telah membayar restitusi sebesar 275 juta rupiah.
Yang melakukan saya sampai kayak gini, saya pengen majikan saya seumur hidup.
Yang nyampe kekerasan sampai saya nggak bisa jalan seperti semula.
Pengen dia pelaku itu dihukum seumur hidup.
Saya nggak mau, belum sama sekali rela kalau dia masih berapa tahun.
Saya dapat kabar itu aja langsung keingat ini nggak adil.
Benar-benar nggak adil.
Cuman hanya bisa pasrah aja.
Sama hukum, kalau iya emang dia mau dituntut segitu, mungkin saya pengen angkat suara lagi.
Sakit ini benar-benar serius, nggak mainan.
Mendengar tuntutan tersebut, Siti mengaku tidak puas.
Menurutnya, tuntutan jaksa penuntut umum tidak sebanding dengan trauma serta luka yang ia alami.
Tim Liputan CNN Indonesia.